Mantan Ketua Komisi 1 Dewan Perwakilan Rakyat Tantowi Yahya.
Ditunjuk sebagai Duta Besar Republik Indonesia untuk Selandia Baru.
Tantowi mengatakan bahwa ia memiliki rencana untuk memperdalam kerjasama.
Antara Indonesia dan Selandia Baru.
Sesuai dengan visi dan misi administrasi Presiden Joko Widodo.
Dan Wakil Presiden Yusuf Kala.
Jadi program kerja itu didasari pada rencana kerja pemerintah.
Yang tercakup di dalam rencana pemerintah jangka menengah atau RPJM.
Kemudian program-program pemerintah, kemudian nawacita.
Dan apa saja yang ingin dicapai oleh pemerintah.
Dan itu diterjemahkan dalam program yang disesuaikan dengan kebutuhan kita.
Di negara akreditasi.